Sebanyak 1.200 peserta diklaim panitia KLB akan hadir.
KLB juga diklaim sah karena 2/3 pemilik hak suara hadir.
Ditambah peninjau dan aspek legalitas izin dari Satgas COVID-19 serta kepolisian.
KLB menjagokan sejumlah tokoh nasional sebagai ketua umum termasuk Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko dan mantan kader senior Partai Demokrat Marzuki Ali.
Saya kira semua orang tahu dan teman-teman juga tahu bahwa sejak Kongres luar biasa ini dicetuskan.
Tokoh pertama yang akan diangkat menjadi ketua umum adalah Pak Moeldoko.
Kalau yang lain-lain silakan, karena kita membuka pintu untuk.
Calon ini kita buka selebar-lebarnya, siapa pun yang mau.
Termasuk Ibu Hasnaeni, Haja Hasnaeni, Ibu Dr. Haja Hasnaeni, yang ketua Partai Emas.
Kongres luar biasa mendapat penolakan dari DPD Partai Demokrat Sumatera Utara.
Dalam Rapimda tahun 2020, mereka tegas menolak KLB dan menyebut KLB ilegal.
Dari DPD Partai Demokrat Sumatera Utara.
Bersama dengan para ketua DPC se-Sumatera Utara yang hadir pada saat ini.
Melaporkan kepada Poltabes Kota Medan.
Di mana kita ketahui bersama ada KLB ilegal Partai Demokrat di Hotel di Hill.
Di mana itu adalah wilayah hukum dari Poltabes Medan.
Kami minta kepada Poltabes Medan.
Untuk dibubarkan demi hukum.
Karena tidak sesuai dengan kehormatan dan kedaulatan Partai Demokrat.
Jumat siang, tim monitoring Satgas COVID-19 dipimpin Kolonel Infantri Azhar Mulyadi.
Juga datang ke lokasi untuk meninjau protokol kesehatan di lokasi KLB.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.